Ji, maksud aneh sih baik. Aneh mau minta maaf sama Haji Rodie.
Selama ini ayah udah sering bikin kesel dia. Maaf ya, Ji. Malah katanya Ji.
Haja Rodia udah mau sakaratul maut. Katanya. Nyanyi siapa itu? Siapa yang ngomong?
Baik ya, Pak ya. Nggak kayak si Sulam. Upi nggak bisa bayangin tuh kalau sampai si Rodia meninggal, mati.
Dia ditinggalin, nggak tahu tuh bagaimana nasibnya. Pastinya bakal terpuruk, Mi.
Hidupnya akan hancur sehancur-hancurnya.
Aduh, belum nongol juga. Ya ilah, Bang, Empok. Agak baik doain orang cepat-cepat mati. Apa
Lagi sampai nyumpahin. Dose. Lagian kagak etis didengar orang. Etas, etis. Kayak lo ngerti.
Sebrengsek-brengsek aye kagak pernah menertawakan penderitaan orang, apalagi.
Sampai nyumpahin. Amit amit. Bukannya nyumpahin, tapi umurnya Rodia itu memang sampai di sini.
Udah deh, lo jangan sok suci. Lo lihat tuh kelakuan lo sendiri.
Ah, nih barang-barang di rumah habis lo embatin semuanya.
Seberapa emang warisan aye.
Ayo Pak Ustadz, buruan Pak.
Udah, Pak Ustadz.
Pelan-pelan, Roh. Pelan-pelan aja. Iya, Bang. Udah, jangan banyak pikiran, ya. Ntar lu
Nggak sembuh-sembuh lagi. Ingat nih, penyakit pikiran lebih kejam daripada penyakit beneran.
Jadi lu mesti percaya nih sama diri sendiri ya, kuatin ya. Iya, Mak. Gue juga lagi berusaha.
Roh pengen banget lari dari pikiran ini. Roh pengen cepat-cepat pulang. Roh udah kangen sama rumah, Mak. Iya, nah iya makanya yuk.
Kita doa sama-sama ya, supaya lu pikiran lu tenang ya, nggak stres lagi, hilang deh tuh semua.
Stres-stres, ya. Dah, lu matanya kejemin. Nah, matanya kejemin, ya. Lu minta sama Allah dari lubuk hati lu yang paling
Ya, sambil ngaminin tuh doa dari.
Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, berikanlah kesembuhan.
Bantu hamba ya Allah ya Tuhanku. Apa yang diinginkan sama kita semua bisa dikabulkan ya Allah ya.
Tuhanku. Kasihlah keinginannya ya Allah, semua keinginan yang baik ya Allah. Amin, ya Hamba mohon ridhomu.
Ya Allah, mohon ridhomu ya Allah. Berikanlah yang terbaik ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Sebelah situ Pak Ustadz kamarnya. Iya.
Sabar ya, Bi.
Semua makhluk hidup itu pasti akan kembali kepadanya.
Iya. Ini pasti cobaan buat antum.
Ji, ana turut, ane turut berkabung, Ji.
Selama ini ayah selalu bikin Bu Haja kesel sama ayah.
Kalau selama ini aneh berdua suka bikin laporan palsu ke Haji Muhyiddin.
Bu Haji, jangan bawa dosa ane berdua ke liang kubur ya.
Kita nggak mau disiksa neraka.
Mpok maafin semua.
Rajiun. Allah. Ya Allah. Allah.
Antum? Ya, alhamdulillah.
Ringan ya, kena gejala tipes. Alhamdulillah. Jadi Ya, insya Allah sih dalam 2 hari udah boleh pulang.
Ane keluar sebentar aja. Iya, iya. Permisi, Mak.
Pak Ustadz, saya heran nih sama kelakuan Mali sama Tarmiji. Kayaknya berlebihan begitu.
Ente ngomong, Haja Rodiah itu belum meninggal.
Dia cuma sakit gejala tipes.
Besok juga udah pulang.
Ente berdua bikin aneh kagak enak hati aja sama Haji Sulam.
Siapa yang tadi ngucap innalillahi duluan?
Malu Ustaz. Dia Pak Ustadz.
Sama aja berdua.
Eh, lu berdua doain bini gua mati.
Tega banget lu ya.
Maksud ane sih baik.
Ane mau minta maaf sama Haja Rodie.
Pan selama ini.
Ayo udah sering bikin kesel dia, Be.
Haja Rodia udah mau sakaratul maut.
Nyanyi siapa tuh?
Jangan dikuasai hawa nafsu setan.
Ente cuma katanya-katanya.
Kata siapa juga?
Begini ceritanya Pak Ustadz.
Waktu Saipul ketemu aja Maimunah.
Haja Rodia lagi sakit dan udah kritis.
Haja Maimunah ngeramal-ngeramal gitu ya.
Bilangnya katanya Haja Rodia udah kagak bakalan lama lagi.
Meninggal gitu deh.
Mali, Tarmiji, lu berdua nih ya.
Mestinya kalau belum tahu kebenaran berita itu, ya,
Jangan disebarkan dulu ke mana-mana.
Mestinya kayak gitu, Pak Ustadz.
Ane berdua sama Mali buru-buru minta maaf sama Haja Rodia.
Kalau ternyata Haja Rodia.
Ane permisi dulu ya.